Rin, tadi waktu kamu bilang gak mau, itu maksudnya Sukanta yang gak mau bikinin minum buat kamu?
Atau kamu yang gak mau dibikinin sama Sukanta?
Saya yang gak mau.
Berarti barusan saya salah tangkep.
Saya kira dia yang gak mau.
Parkiran masih kita yang pegang.
Meskipun setiap hari ada gangguan.
Iuran uang keamanan dari pedagang kaki lima masih saya dan Yayat sendiri yang jalan.
Sementara untuk pasar, kita masih belum menaruh orang di sana.
Kamu segera ketemu pengelola pasar.
Minta izin untuk mengelola parkiran dan membantu mereka menarik retribusi dari pedagang.
Karena orang yang biasa ngurus itu sudah tidak ada.

Gak dibuatin sama Sukanta?
Kenapa Irin gak kamu buatin minum?
Dia nggak mau.
Dia atau kamu yang gak mau?
Bilang gak usah.
Nanti saya bikin sendiri.
Tadi waktu kamu bilang gak mau.
Itu maksudnya Sukanta.
Yang gak mau bikinin minum buat kamu?
Atau kamu yang gak mau dibikinin?
Saya yang gak mau.
Berarti barusan saya salah tangkep.
Saya kira dia yang gak mau.

Buat Kang Ujang sama Kang Murad.
Saya nanya Irin, kenapa kamu yang jawab?
Kang Sukanta bener kok, yang datang memang Kang Ujang sama Kang Murad.
Iya, tapi yang harus jawab pertanyaan Cemumun itu kamu, bukan saya.
Udah beres bantuin istri jualan mukena?
Udah, tadi saya ngecek ke kantor ekspedisi.
Ada keterlambatan pengiriman mukena bordir dari Tasik.
Urusan kebon gimana?
Udah saya lihat sambil lewat. Gitu-gitu aja kebun mah.
Kita harus tanya sama Bubun.
Dia yang tahu banyak soal orang yang namanya Bang Edi.
Kita ketemu sama Bubun, kita tanya dia.
Tadi saya udah nyoba nelpon Bubun.
Sebentar, saya coba telepon lagi.
Asistennya Kang Dai Hidayat.
Saya diminta Kang Dai konfirmasi kita jadi ketemuan hari ini.
Jadi, sebentar lagi saya berangkat.
Terima kasih, Bang.
Kata Bang Edi jadi sebentar lagi dia berangkat.
Yuk kita nunggu di dalam.
Sini aja, lebih enak.
Mending di dalam, gak panas, gak banyak angin.
Tapi kalau di dalam harus jajan.
Kalau udah mesen minum tiba-tiba Bang Edi cancel ketemuannya, rugi kita.
HP Bubun masih mati.
Kita susul ke rumahnya.
Saya nggak tahu rumahnya.
Paling ke saudaranya markir.
Kita ke sana, kita tanya ke saudaranya.

Assalamualaikum itu jawabannya waalaikumsalam.
Neng barusan bikin kaget mama aja ih.
Perasaan Neng biasa aja, gak ngagetin Mama.
Tadi kirain Neng di samping rumah.
Tahu-tahu ada di belakang mama.
Neng masuk lewat pintu dapur.
Kok di dapur gak ada siapa-siapa?
Nini sama Cedo ke mana?
Nini tadi bilang mau jalan-jalan.
setiap tuhan yang nangis decirimu